Cuti bersama kenaikan Yesus Kristus dimanfaatkan wisatawan untuk mengunjungi kebun binatang Bandung.
Bukan hanya asal Bandung, para wisatawan juga datang dari luar Pulau Jawa.
Setiap momen libur panjang, Bandung Zoo kerap jadi salah satu tempat rekomendasi untuk menghabiskan liburan bersama keluarga.
Sejak Jumat pagi, Bandung Zoo sudah ramai wisatawan, baik yang berasal dari Bandung maupun dari luar Pulau Jawa.
Di Bandung Zoo tersedia sekitar 666 jenis satwa yang bisa dilihat oleh pengunjung.
Para wisatawan juga dapat memberi makan secara langsung kepada hewan.
Kawasan Malioboro, Yogyakarta sejak Jumat pagi mulai didatangi para wisatawan.
Mereka yang datang umumnya adalah wisatawan yang menginap di berbagai hotel dan homestay.
Yang banyak tersebar di seputaran Malioboro.
Tak sedikit pula wisatawan yang memilih bersantai di jalur pedestrian.
Sembari menikmati suasana Malioboro.
Untuk memberi rasa aman dan membantu kegiatan wisatawan,
Puluhan aparat polisi disiagakan di sepanjang Jalan Malioboro.
Kini kita pantau situasi terkini suasana liburan panjang.